Kalau Andin sekarang masuk rumah sakit.
Tadi Andin sempat kontraksi.
Terus kandungannya turun.
Terus ya Allah, terus gimana kondisinya?
Aduh, kok bisa?
Alhamdulillah andin baik baik aja kok ma.
Gak ada masalah apa apa.
Aduh, ya Allah, Al.
Ya udah kalau gitu mama sekarang.
Ke rumah sakit ya.
Gak usah, gak usah, Ma. Gak usah.
Mama di rumah aja istirahat.
Ini Andin palingan besok juga udah boleh pulang.
Yaudah kalau gitu.
Mama juga doakan semoga Andin cepat pulih ya.
Aduh, mama khawatir sekali.
Sayang, aku mau curhat deh sama kamu.
Aku lagi di kantor.
Sayang, sebentar aja.
saat karakter ini

Lebih tepatnya. Oh ya Kat, saya baru dapat telepon dari Elsa, istri saya.
Katanya Jesse ke Jakarta.
Oh, gitu ya, Pak.
Ya saya dengarnya begitu.
Jadi Jessica baru aja keluar dari tempat rehabilitasi.
Itu.
Ngapain dia ke Jakarta?
Apa jangan-jangan Jessica ke Jakarta mau ketemu Mas Randy?
Pak, kira-kira istri Bapak tahu nggak Jessica itu tinggal di mana?
Dari yang saya dengar sih, Elsa sama sekali nggak tahu.
Jesse itu tinggal di mana.
Baru kita ngerayain 1 tahun pernikahan kita, aku harus bed rest.
Udah, bukan salah kamu.
Ini kan musibah.
Itu Iqbal kan?
Mas. Saya ke sana sebentar ya.
Sebentar, tunggu sini dulu.
Terus Iqbal gimana? Tadi kamu udah berhasil nemuin Iqbal?
Tadi sebenarnya saya udah hampir bisa nangkap Iqbal. Cuman Iqbalnya berhasil kabur lagi.
Coba aja kalau berhasil ketangkep, Mas.
Kita bisa tahu bos dia itu siapa.
Andin mungkin kecapean kemarin.
Ditambah juga dia stres karena berantem sama gue beberapa hari ini.
Apalagi gue sempet nuduh Om Irfan.
Mungkin di bawah alam sadarnya Andin masih nggak terima kalau gue curiga ke Om Irfan.
Mungkin setelah ini sebaiknya mulai sekarang setiap penyelidikan soal teror ini jangan info ke Andin dulu deh.
Insya Allah nanti saya akan tangkap dia kok.
Kejadian hari ini juga akan saya laporkan ke polisi.
Udah, kamu gak usah pikirin itu ya.
Sekarang kita ke kamar.
e ibu mau ncetik pesawat

Nyaman gak posisinya?
Mau geseran lagi?
Sini sini.
Ya.
Saya kabarin mama dulu ya.
Alhamdulillah udah sampai rumah ya.
Mereka masih di perjalanan. Saya sama Rena pulang duluan.
Kelihatan begini.
Padahal tadi Kiki sama Mbak Mirna mau ngucapin.
Ulang tahun pernikahan 1 tahun ke Mas Al.
Ya Mbak ya kan kemarin udah ke Mbak Andin.
Ibu sampai kaget.
Mungkin sebentar lagi datang ya.
Kita duluan soalnya tadi.
Ya udah deh.
Kalau gitu gemoy capek.
Maaf.
Kita bersih-bersih terus habis itu bobo siang.
Iya, makasih Mirna.
Ibu mau dibikinin teh?
Chamomile tea yang enak dan sedikit pekat ya.
Aku mau ngabarin kalau Andin sekarang masuk rumah sakit.
Tadi Andin sempat kontraksi.
Terus kandungannya turun.
Terus ya Allah.
Terus gimana kondisinya?
Apa? Aduh, kok bisa?
Alhamdulillah andin baik baik aja kok ma.
Gak ada masalah apa apa.
Ya Allah, Al.
Ya udah kalau gitu mama sekarang ke rumah sakit ya.
Nggak usah, nggak usah, Ma.
Mama di rumah aja istirahat.
Ini Andin palingan besok juga udah boleh pulang.
Yaudah kalau gitu mama juga doakan semoga Andin cepat pulih ya.
Aduh, mama khawatir sekali.